Dari Ganjar Pranowo ke Prabowo Subianto, tapi katanya masih menunggu arahan Pak Jokowi.
Apakah kemudian puja-puji PSI ke Prabowo atas didasarkan atas analisa atau bacaan arahan dari sikap-sikap Pak Jokowi?
Kita akan bahas lebih dalam bersama dengan peneliti LSI Denny JA Hanggoro Doso Pamungkas.
Selamat malam, Mas.
Malam Mbak Sasa.
Kabar baik ya Mas ya.
Mas, PSI eksplisit nih mengatakan bahwa tegak lurus dengan Jokowi.
Terus juga bilang bahwa kita bergerak sesuai arahan Jokowi.
Itu dibicarakan usai melontarkan puja-puji dan juga bertemu dengan Pak Prabowo.
Apakah artinya kemudian dibaca oleh PSI arahannya cenderung ke Pak Prabowo atau seperti apa?
Jadi langkah PSI untuk dekat dengan Prabowo ini kan sebenarnya bukan langkah yang baru ya.
Sejak tahun lalu LSI mendeklarasikan diri ke Ganjar.
Kemudian tidak mendapatkan tanggapan.

Kemudian di Maret yang lalu mengajukan gugatan judicial review.
Itu kemudian sekarang muaranya ke Prabowo, itu nampaknya bukan sesuatu yang baru gitu ya.
Hukum besi pemilih itu kan semua ingin menang.
Atau setidaknya kalau dia tidak menang, bergabung ke gerbong pemenang.
Langkah pragmatis yang dilakukan oleh PS ini dalam konteks elektoral pemenang capres.
Sesuai dengan realitas survei saat ini.
Bahwa dukungan publik ke Prabowo semakin menguat dibandingkan dengan Ganjar.
Inilah yang menjadi dasar PSI mengambil pilihan untuk ke.
Akan memberikan efek elektoral yang signifikan nggak kepada PSI sebenarnya?
Dalam hal elektoral ke partai, kalau kita berharap efek ekor jas begitu ya.
Nampaknya tidak akan signifikan karena faktornya untuk mendapatkan elektoral partai kan banyak.
Bukan hanya soal mendukung presiden saja, tetapi juga komposisi caleg dan sebagainya.
Jadi tidak serta merta, tetapi bergabungnya PSI ke pemenang itu tentunya akan berdampak signifikan ke depan bagi PSI.
Jadi sebenarnya bukan hanya karena arahan Pak Jokowi, tapi melihat siapa pemenang di saat itu.
Dua hal ini penting ya.
Siapa yang akan menang.
Yang kedua, siapa yang dianggap paling Jokowi.
Nah, dalam beberapa riset terakhir ini justru malah Prabowo lebih Jokowi ketimbang dengan Ganjar.
Jadi kebijakan-kebijakan publik yang diamini oleh masyarakat.
Mereka yang puas kepada kebijakannya Jokowi justru cenderung memilih Prabowo ketimbang Ganjar.
Jadi bisa dibilang Prabowo lebih dekat dengan Jokowi dalam konteks ini.
Untuk saat ini Prabowo dinilai lebih dekat dengan Jokowi.
Tadi juga Mas mengatakan bahwa setelah dideklarasikan oleh Ganjar kemudian tidak disambut terlalu baik lah.
Apakah itu ada hubungannya dengan konteks PSI dan PDIP yang kita tahu hubungannya nggak akrab?
Iya, pasti ada berkaitan dengan itu, tapi partai sebenarnya kan tidak serta merta mengambil pilihan awalnya ke Ganjar kemudian ke Prabowo ya.
Jadi bukan sekedar hanya soal hubungan dengan PDIP, tetapi lebih kepada bagaimana arah partai ini ikut ke gerbong pemenang.
Saya rasa para partai sudah memiliki data ya, riset masing-masing, dan ini bagian dari itu menurut saya.
Langkah ini tidak lepas dari melihat realita politik terkini saat ini.
Meskipun ini ada prolog-prolog sebelumnya ya.
Gonta-ganti dukungan ini nggak akan memberikan efek buruk?
Tentunya PSI. Partai.
Akan nampak.
Konsisten ya.
Dulu ketika Ganjar Giring gitu ya, nyapres kemudian nggak jadi.
Kemarin mendeklarasikan ke Ganjar, sekarang dekat ke Prabowo.
Tapi mungkin memori pergantian ini akan berubah ketika nanti yang dia dukung akan menang.
Seketika akan diiyakan sama publik.
Tapi kalau ternyata yang didukung ini berbeda dengan yang diharapkan, lain cerita.
yang diiakan sama publik
Walaupun efek elektoral tidak terlalu terasa, yang penting bergabung dengan yang menang, seperti itu.
Yang pertama dipastikan dia ingin bergabung ke yang menang.
Kemudian efek elektoral itu berdampak, tapi seberapa signifikan itu pertimbangannya tentu lebih banyak ya.
Sekali lagi, efek elektoral partai selain.

Dia dihitungkan oleh faktor komposisi caleg, kerja kerja mesin partai itu sendiri.
bahkan mereka yang menukar itu dia yang menunggu
Capres yang kuat dan jadi, kalau mereka tidak bisa mengkapitalisasi dukungan itu juga tidak akan berubah signifikan.
Apakah itu artinya sebenarnya yang lebih dominan tuh adalah arahan dukungan Pak Jokowi dibandingkan tadi efek elektoral, pemenang dan lain-lain?
Karena yang penting tadi siapa yang dilihat lebih Jokowi.
Betul, jadi memang realitas saat ini tingkat kepuasan kinerja Jokowi itu kan tinggi sekali. Ya.
Hampir 80% ya, banyak lembaga menyatakan 80-an persen kepuasan kinerja Jokowi.
Ini angka yang cukup besar. Ceruk inilah yang mencoba untuk diambil.
Apalagi tipe pemilih PSI ya dengan PDIP kan tidak terlalu jauh berbeda ya.
Jadi inilah yang mencoba untuk diambil ketimbang di luar dari Jokowi.
Jadi sebenarnya arahan Jokowi ini lebih besar dominan ya.
Dibandingkan hitung-hitungan elektoral dan lain-lain.
Tapi dua-dua inilah yang nggak bisa dipisahkan ya.
Satu sisi langkah Jokowi itu menguntungkan, sisi yang lain juga menguntungkan jika langkah itu tidak berbenturan dengan pesannya Jokowi.
Nah, berbicara mengenai sikap Jokowi, tidak hanya PSI nih yang mengatakan bahwa Jokowi sebenarnya sudah ada kecondongan.
Kemarin anaknya kan juga sempat berbicara.
Bapak tuh udah memilih kok.
Sudah ada condong.
Sebenarnya ke mana, Mas?
Kalau ngelihat kayak gini kan jadi kesannya Prabowo seperti tadi yang dikatakan.
Saya rasa langkah langkah pendukung Jokowi itu tidak terlepas juga dari keinginan Jokowi.
Semua presiden pasti ingin soft landing ya.
Di masa kedua ini.
Jadi Jokowi pasti ingin memastikan bahwa penerusnya nanti melanjutkan legasinya.
Oleh sebab itu.
Partai partai yang mendukung Jokowi tentunya ingin berlomba lomba juga mendapatkan efek soft landingnya Jokowi ini.
Nah, inilah yang ditangkap oleh PSI saat ini.
Arah dukungannya Jokowi ke apakah Prabowo atau Ganjar itu memang seperti masih punya dua arah begitu.
Tapi gestur politiknya saat ini rasa rasanya ini justru lebih kuat ke Prabowo.
Ini mungkin statement politiknya tidak demikian.
Tetapi dampak ke pemilihnya saat ini.
Mereka yang puas pada kinerja Jokowi lebih memilih Prabowo.
Kalau kita tanya lagi, mereka yang setuju misalnya dengan legasinya Jokowi.
Misalnya kemarin kita menguji seberapa setuju atau tidak dengan pemindahan IKN.
Nah, yang setuju IKN pindah itu mayoritas lebih banyak memilih Prabowo ketimbang dengan Ganjar.
Jadi Prabowo sukses mengkapitalisasi kinerja success story Jokowi ketimbang Ganjar.
Apakah sikap abu-abu Jokowi ini yang tidak memberikan dukungan secara eksplisit karena memang dia sebagai presiden kan sebenarnya tidak etis ya.
Kalau memberikan dukungan secara eksplisit.
Atau sebenarnya ini strategi Jokowi?
Ya, ini bukan sikap abu-abu Jokowi.
Dukungannya kedua ini ya, memastikan.
Ya, semua nanti yang menang.
Jokowi Man gitu ya.
Baik Ganjar maupun Prabowo.
Ini yang diharapkan Jokowi.
Karena bagaimanapun juga legacy Jokowi jauh lebih penting ya, daripada siapa pemenangnya di antara dua ini.
Apakah artinya nanti akan head to head, Mas?
Ya, saya menduga akan ke sana arahnya.
Meskipun bisa saja cair ya.
Bisa saja dinamika terjadi tetap tiga pasang dengan adanya Anies.
Tapi sampai hari ini, ini jauh lebih kuat.
Head to head ini untuk memastikan bahwa legasinya nanti dapat berlanjut.
Ini lebih menguntungkan bagi Jokowi untuk soft landing ketika head to head antara Ganjar dan Prabowo.
Nah, berbicara mengenai PSI dan Gibran.
Tadi sempat saya singgung ya.
PSI kan menjadi salah satu yang setuju bahwa ke MK bahwa capres dan cawapres itu umurnya diturunkan.
Apakah itu artinya nanti memang sinyal bahwa Gibran ini akan bersanding dengan Prabowo?
Melihat perkembangan sekarang?
Ya, tadi kan saya bilang bahwa langkah PSI tidak serta merta.
Dengan pertemuan dengan Prabowo tidak serta merta hari ini saja.
Dimulai sejak PSI pada bulan Maret yang lalu mengajukan gugatan judicial review. Ya.
Yang kedua, capres dari PSI nggak jadi maju.
Grace juga enggak.
Giring menyatakan nggak jadi.
Lalu siapa lagi?
Ya, ini pasti arahnya ke lingkar satu Jokowi.
Siapa dalam hal ini lebih mudah publik menebaknya ya.
Akan lebih mudah diasosiasikan ke Gibran ketimbang tokoh yang lainnya.
Memang Gibran bilang banyak anak-anak muda yang lainnya gitu.
Karena yang mengajukan PSI, maka di PSI sendiri kita lihat nggak jadi maju Giring.
Jadi langkah ini lebih tepat publik mengarahkannya.
Ini alangkahnya dalam memunculkan potensi ya.
Potensi Gibran berpasangan dengan Prabowo.
Apakah potensi kalau dari hasil survei?
Apakah potensi untuk kemenangannya akan jauh lebih sempurna?
Kalau Gibran bersanding akhirnya dengan Prabowo Subianto?
Dari lima provinsi terbesar di Jawa ya.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten, DKI.
Prabowo itu kalah telak dengan Ganjar di Jawa Tengah.
Ya.
Di Jawa Timur unggul tipis.
Nah, di kandang Jawa Tengah inilah yang representasi selain Ganjar adalah Gibran.
Jadi mungkin berdampak tidak signifikan ke Prabowo.
Tapi pasti mengurangi Ganjar.
Pasti mengurangi Ganjar.
Nah, ketika Jawa Tengah sudah berkurang kemenangan dari telak menjadi menang saja.
Itu mengganggu sekali bagi Ganjar.
Apalagi daerah yang lain, Jawa Barat kalah.
Head to head antara Prabowo dengan Ganjar saat ini.
Kemudian Jawa Timur Ganjar juga tidak menang dengan Prabowo.
Jadi sangat signifikan.
Terakhir Mas, melihat perkembangannya seperti ini,
Ada kemungkinan ada gosip juga bahwa MK akan mengabulkan masalah gugatan umur capres dan cawapres.
Apakah nanti Jokowi, dan banyak yang menunggu arahan Pak Jokowi nih.
Apakah akan digamblangkan oleh Pak Jokowi?
Mengenai arahan ini atau bacaannya seperti apa?
Jokowi ingin memastikan bahwa periode ini selesai dengan smooth. Ya.
Yang kedua, capres-capres ini ingin dipastikan dia melanjutkan legasinya.
Itu yang menjadi poin penting bagi Jokowi.
Bahwa sejauh ini Ganjar maupun Prabowo dianggap Jokowi cukup mengakomodir ini gitu ya.
Kepentingan Jokowi ini.
Jadi siapa pun di antara dua itu Jokowi masih menganggap melanjutkan legasinya.
Itu poin penting.
Jokowi memiliki sukses story yang tinggi.
Tingkat kepuasan yang tinggi.
Ini bagi Prabowo, bagi Ganjar menjadi sangat penting untuk lebih Jokowi daripada capres yang lainnya.
Jadi memastikan setidaknya yang maju all Jokowi men.
Dengan peneliti LSI Denny JA.
Mas Hanggoro telah bergabung bersama kami malam hari ini di kanal Pemilu Terpercaya.
Oke, terima kasih Mbak Sasa.